Red Bull Reign, have fun! Itulah kata-kata yang menggambarkan keseruan kejuaraan basket 3 lawan 3 yang telah populer di dunia, Red Bull Reign.
Di Jakarta, kejuaraan yang telah diadakan di beberapa negara di dunia ini mempertandingkan basket 3 lawan 3 dengan cara yang unik.
Mengedepankan ketahanan tubuh, keterampilan, dan kerjasama tim.
Kejuaraan basket 3 lawan 3 yang diadakan di lapangan Patiunus, Jakarta Sabtu siang harus fokus menyerang dalam intensitas kecepatan tinggi.
Dalam pertandingan ini setiap tim dituntut lebih agresif dalam 10 menit pertandingan. Tanpa ada batas skor seperti pertandingan 3 lawan
Biasanya.
Pada umumnya itu hanya diperbolehkan menggunakan satu kali sistem pool atau round robin.
Dan babak berikutnya adalah knockout.
Di sini enggak, di sini adalah round robin sebanyak 3 kali.
Dan terakhir baru knockout.
Nah, kenapa seperti itu? Karena Red Bull sendiri berbicara tentang endurance.
Jadi banyaknya pertandingan.
Jadi kalau ditanya hari ini akan banyak kalau sampai final atau juara berapa kali main?
Aja 13 kali main dalam sehari.
Itu yang bedain.
Kejuaraan ini diikuti oleh 24 tim peserta.
Kesemuanya merupakan undangan.
Tim yang diundang merupakan tim dari komunitas basket, universitas, mantan pemain profesional dan juga para pemain junior bola basket Indonesia.
Sebenarnya buat pemain muda sangat bagus ya.
Karena banyak potensi yang bisa dilihat.
Setelah mempertandingkan 4 grup dan babak kedua, dapatlah dua tim terbaik dari setiap babak.
Bertemulah dua tim terkuat di babak final.
Menjadi yang terbaik setelah mengalahkan tim Perbanas.
Randy Putrama, Jakarta.